Musim libur Natal dan Tahun Baru segera tiba.
Nah, bagi Anda nih yang mungkin berada di Jakarta dan belum punya rencana.
Atau misalnya juga bosen sama wisata di mall.
Nah, ini saya akan ajak Anda berkeliling kota Jakarta bersama dengan Mpok Siti.
Udah kenal belum sama Mpok Siti? Yuk kita kenalan.
Bus tingkat yang dikenal dengan nama Mpok Siti ini siap mengantar penggunanya ke tempat wisata seperti Monas, Museum Gajah, Museum Bank Indonesia, kawasan Kota Tua, dan sebagainya.
Bus wisata Jakarta dikelola oleh PT Transportasi Jakarta.
Bus ini dapat dinaiki secara gratis dari awal keberangkatan hingga tujuan akhir.
Mau jalan-jalan aja sih, ngajak anak-anak untuk keliling ibu kota.
Katanya mereka mau naik bis tingkat.
Jadi kami sekeluarga mengajak mereka untuk naik-naik bis tingkat.
Bus wisata Jakarta dapat diakses dari hari Senin hingga Jumat, mulai pukul 10 pagi hingga 6 sore.
Pada hari Sabtu pukul 10 pagi hingga 10 malam.
Sementara hari Minggu pukul 9 pagi hingga 7 malam.
Saat ini bus wisata Jakarta melayani
Rute perjalanan.
Pada setiap bus ditandai dengan kode bus wisata atau disingkat BW.
BW 1 untuk rute khusus sejarah Jakarta.
BW 2 Jakarta Baru.
BW3 kesenian dan kuliner.
BW 4 Pencakar Langit.
BW5 Ruang Terbuka.
BW7 Belanja Jakarta.
Bus ini dapat dijadikan sebagai alternatif baru untuk mengisi liburan Natal dan Tahun Baru.
Selain murah, keuntungan lain yang diperoleh penumpang adalah akan lebih mengenal tempat tempat Jakarta.
Karena ada pemandu wisata yang akan memberikan penjelasan mengenai tempat tempat wisata yang dilewati.
Berbeda ya.
Lebih seru ya.
Karena ternyata nggak cuma naik aja, tetapi ada pemandunya juga.
menjelaskan ya ada landmark landmark apa itu
Menjelang libur Natal dan Tahun Baru, jumlah penumpang lebih ramai dibanding hari biasa.
Nah, bila Anda masih bingung untuk mengisi liburan,
Berwisata keliling Jakarta menggunakan bus wisata Jakarta ini dapat dijadikan pilihan.
Tim Liputan, CNN Indonesia, Jakarta.